Pukul 8 pagi, tak biasanya kondisi tempat latihan CrossFit.
Olahraga latihan fungsional berbasis komunitas sepi seperti ini.
Salah satu box CrossFit di Jakarta Selatan terpaksa harus meniadakan kelas.
Agar mengurangi risiko member atau anggota tertular virus corona.
Bahkan, hanya 15 anggota diizinkan untuk datang selama waktu latihan yang ditentukan.
Kebijakan-kebijakan terkait pandemi virus corona sudah diterapkan sejak awal Maret lalu.
Cukup banyak perbedaan pada kondisi gym sejak sebelum dan sesudah adanya pandemi COVID-19. Mungkin bedanya paling kayak biasanya kan rame ya yang datang. Cuma kalau kali ini ya udah, jadi ada beberapa orang yang memilih untuk tetap stay di rumah, ada beberapa yang milih untuk tetap workout. Kebiasaannya sih ya paling jadi lebih sadar diri aja.
Kalau untuk selalu sanitize tangan, and then juga alat-alat sebelum pakai kita bersihin dulu, gitu selesai pakai bekas keringat kita nempel di alat-alatnya, kita bersihin juga keringatnya.
Jadi biar kita juga bertanggung jawab kepada orang lain juga, bukan hanya diri sendiri.
Thomas Ontoro sebagai pemilik box mengaku terus waspada dengan pandemi COVID-19 ini.
Selama 11 hari sejak 19 Maret demi keamanan anggota.
Pria yang biasa disapa Opatom ini harus rela menerima dampak ekonomi akibat tutup.
dengan menandatangani kondisi yang tidak berhasil
Menangguhkan biaya keanggotaan selama sekitar 2 minggu.
Serta membayar kompensasi untuk pelatih yang sebagian besar bekerja part-time sesuai kelas yang diajar.
Untuk dampak kepada kita ya tentunya sih dampaknya sih besar sekali.
Tapi ya itu suatu yang kita harus bertanggung jawab sebagai box owner.
Kita juga harus tetap mengeluarkan biaya-biaya untuk karyawan, untuk coaches kita.
Begitu. Jadi.
Ini suatu dampak yang memang cukup berat juga sih bagi pemilik box ya.
Jika Anda sering pergi ke gym, teruslah berolahraga dengan tetap menjaga kebersihan dan menghindari latihan di jam puncak keramaian.
Atau jika tempat latihan mulai tutup, carilah menu olahraga yang bisa dilakukan di rumah yang juga bisa sama efektifnya seperti olahraga di gym.
Karena olahraga menjadi salah satu cara terbaik untuk menghilangkan stres dan juga menjaga kekebalan tubuh di tengah mewabahnya virus corona COVID-19.